Yasin berangkat sekolah dulu ya. Ya. Bye-bye ya. Ya. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Pok, Yasin berangkat sekolah dulu ya.
Jangan tawuran ya.
Mending lo terima aja si Jaya.
Kayaknya dia dari keluarga yang mampu.
Siapa tahu bisa merubah nasib lo.
Bukan begitu, Mak.
Ella biar gini-gini masih pengen banget sekolah, Mak.
Mak bisa aja.
Dari mana tuh omongan begitu?
Kagak bener banget.
Presiden aja kagak ngasih omongan begitu.
Lah sekolah sambil kawin.
Ella udah bingung banget.
Mak. Bawa perut, bawa tas, ribet.
Kayak drum band rasanya.
Mak lu kan lihat orang dari luarnya.
Terus kenapa emangnya?
Dia kan kenal itu orang kan di kafe.
Pokoknya gue nggak setuju dia.
Pokoknya gua mau dia sekolah dulu.
Semalam malah dia udah mau ngelamar Ella, Be.
Mak, tuh gimana tuh ntar?
Gila, baru kenal, udah ngajak nikah.
Ketemu Mabe.
Jadi tuh Ella punya teman.
Nah, itu dia pacarnya.
Makanya Ella suka ketemunya di situ.
Dari mana asalnya dia tahu-tahu ngajak lu nikah?
Terus kenapa emangnya, Be?
Gimana sih ya? Ya.
Lo nyari bini makin gak benar aja.
Ya, tunggu dulu.
Yang penting Jaya kan cinta sama si
Apa sih jadi pada nggak suka kalau Jaya nikah sama dia?
Bukannya kagak suka.
Perempuan penyanyi kafe mau lo kawinin.
Ya, udah deh, biarin aja ya.
Jaya milih perempuan sesuai dengan keinginan Jaya.
Nah, ini yang Nyak nggak suka.
Lo milih sendiri.
Buktinya lo dapet yang kayak gitu.
Dulu bini lo yang sono udah cakep.

Itu kan artinya karena Yaya kagak demen sama dia.
Enyak sih, kalau lo bisa cari perempuan lain.
Mending lo cari perempuan lain.
Yang beneran dikit.
Ntar abang malah yang setengah mati.
Kenapa juga setengah mati?
Ya iyalah, dia mah cuma mau numpang hidup doang, Bang.
Tuh bacot.
Gini-gini juga gua harus tanggung jawab sama dia.
Terserah abang deh.
Yang jelas mah.
Pada kagak setuju kalau abang nikah sama dia.
Udah deh, Nya.
Jaya ini udah terlanjur cinta sama Ella.
Ella tuh baik banget sama Jaya.
Dia juga cinta sama Jaya.
Eh?
Udah terserah lo.
Makan tuh cinta.
Masih ada yang molor.
Neng, bangun, Neng.
Udah pada pulang semua, Neng. Bangun.
Cakep-cakep.
Killer.
Neng, bangun, Neng.
Ular, Leng.
Aku lupa.
Ngagetin saya aja sih, Pak.
Neng yang ngagetin saya.
Emang sekarang jam berapa, Pak?
Ntar Ella ditungguin emak nih.
Lah mau pulang dulu ya, Pak.
Malam pada keluyuran.
Ibu perhatikan kamu tidur melulu dalam kelas.
Ella ngantuk, Bu.
Ella harus udah mulai nyanyi.
Kerja, Bu, di kafe, Bu.
Paginya kamu itu harus sekolah.
Habis bagaimana, Bu?
Ella harus bantuin orang tua Ella, Bu.
Sebentar lagi kamu mau ujian nasional.
Gimana kalau kamu masih tidur terus di dalam kelas?
Jadi Ella milih berhenti aja dah, Bu, sekolah.
Saya harus sekolah.
Saya harus nyari uang buat orang tua saya.
Kalau emang saya harus milih.
Saya mendingan milih bantuin orang tua aja dah, Bu.
saya gak mau sekolah
Saya nggak mau sekolah.
Sebenarnya kamu itu murid yang sangat berprestasi.
Kita kan baru kenal.
Masa abang tahu-tahu ngajakin nikah?
Nih ya lah, abang ceritain nih.
Pertama-tama abang ketemu sama Ella.
Abang lihat Ella tuh orangnya kelihatannya angkuh, jutek, sombong.
Terus apalagi waktu ketemu di hajatannya Lurah Rohim tuh, tempo hari.
Lihat, cuek banget.
Tapi kok ya waktu ketemu di kafe, abang ngeliat tuh Ella beda.
Yang gitu-gitu tuh, yang suka bikin abang demen banget.
Tapi gimana ya bang, Ella tuh ngerasa nggak enak aja sama Rika.
Rika lagi lah.
Udah deh lah, Rika tuh udah abang hapus dari hati abang.
Dia udah mengkhianati cinta abang. Jadi bagaimana lah?
Aduh, gimana ya, Bang?
Saya terima nikahnya Ella binti Jumet dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Eh.
Ipin.
Maafin gue ya, Ella.
Aduh lah, abang tuh udah sayang, udah cinta banget sama Ella.
Kalau Ella tahu sebelumnya abang ini duda, abang takutlah Ella nggak mau nikah sama abang.
Tapi kan kalau begini lo malu bang sama orang tua. Punya saudara, malu bang, semua malu.
Pelan-pelan ngomongnya lah. Aduh, udah deh lah. Untuk menebus rasa bersalah abang, abang mau kasih sesuatu buat Ella.
Ah, lu lah nggak ada romantis-romantisannya, Chan. Masa pakai latah segala sih?
Buka lagi dong. Ciluk banget.
Ya Allah, Bang, cakep amat, Bang. Ella belum pernah ngeliat.
Kayak gitu, Bang.
Sini, abang pakein ya.
Ini buat Ella, Bang.
Tuh kan, cakep ya.
Cakep ya, Bang ya?
Udah, lu jangan ngambek terus.
Aduh, enak amat ya.
Tenang, nak, pokoknya malam ini. Tenang.